Tanggal 15 Oktober yang diperingati sebagai Hari Hak Asasi Hewan bertujuan untuk memberikan kita kesadaran bahwa hewan juga punya hak asasi.
Untuk membahasnya lebih lanjut, telah hadir di Studio 3 CNN Indonesia, Davina Veronica, co-founder sekaligus CEO Garda Satwa Indonesia.
Selamat datang, Davina. So happy to see you. Sudah ngundang aku. Davina, ini merupakan kejutan ya, Davina.
Rescue, penyelamatan, merehabilitasi, dan juga kami mencarikan rumah abadi untuk anjing dan kucing yang kami rescue. Gitu.
Spesifik anjing dan kucing.
Garda Satwa Indonesia itu spesifik di domestic animals, jadi pet ya.
Apa namanya, hewan peliharaan rumah.
Ya, memang tanggal hari ini 15 Oktober kita memperingati Hari Hak Asasi Hewan.
Ini mungkin banyak yang belum familiar. Apa sih hak asasi hewan?
Ternyata hewan juga punya namanya hak asasi, nggak hanya manusia saja gitu. Iya dong.
Sebenarnya hak asasi hewan itu kan sebenarnya kesejahteraan hewan itu sendiri ya.
Jadi ada konsep dasar tuh apa namanya kesejahteraan yang harus didapatkan dari hewan itu.
Jadi bebas dari rasa lapar dan haus, bebas dari rasa sakit dan apa namanya cedera.
Dan penyakit, bebas dari ketidaknyamanan, terus penyalahgunaan dan apa namanya penganiayaan.
Terus bebas dari apa namanya, terasa tertekan ya, stres gitu kan, takut.
Lalu yang terakhir itu bebas.
Untuk mengekspresikan perilaku alami dia gitu.
Tapi kan di sini tidak hanya di Indonesia aja sih, tapi banyak sekali kasus di Indonesia itu semua banyak sekali dilanggar.
Apa yang selama ini menjadi fokus, yang menjadi pusat perhatian atau yang menjadi fokus dari Garda Hewan ini untuk diselesaikan gitu?
Masalah apa yang menurut Davina paling urgent untuk terutama di Indonesia terkait dengan satwa domestik begitu?
Ya, sebenarnya semuanya sih.
Kayak dari tadi, dari semua yang tadi saya bilang, dari kelima konsep dasar kesejahteraan hewan itu semua banyak yang dilanggar.
Gitu loh. Mungkin ada fakta-fakta di lapangan yang selama ini menjadi perhatian.
Banyak sekali kasus masuk ke kami gitu ya.
Salah satunya seperti kemarin baru-baru aja kami merescue anjing yang dipelihara, tapi sama sekali tidak diperhatikan kesejahteraannya.
Jadi dia itu selama 10 tahun tinggal di kandang itu terus, tidak pernah dikeluarin, tidak pernah.
Ada interaksi dengan manusia, kecuali kalau apa namanya orangnya itu ngasih makan, saya juga aku rasa ngasih makannya lewat luar.
Karena pada saat aku merescue itu pintunya susah banget dibuka, seperti emang benar-benar 10 tahun nggak pernah dibuka gitu loh.
Jadi keadaannya mereka malnutrisi ya, kurang gizi.
Mereka nggak pernah dapat makanan yang proper, kandangnya juga tidak memenuhi standarisasi gitu ya.
Dan maksudnya seharusnya anjing itu kan menjadi bagian dari keluarga, menjadi bagian keluarga gitu ya. Jadi emang tinggal di rumah bersama kami. Jadi.
Banyak sekali kasus-kasus yang memang menyalahi ini semua gitu loh.
Mereka tidak berada, mereka tertekan, stres dengan keadaan itu kan mereka otomatis stres ya gitu loh.
Terus mereka juga mengalami apa namanya sakit atau luka segala macam, tapi tidak ditangani, tidak diperhatikan gitu. Jadi.
Dan mereka tidak bisa mengekspresikan perilaku alami mereka gitu.
Iya, ini bagaimana Garda Satwa bisa menemukan fakta-fakta dan kasus-kasus yang memprihatinkan seperti ini?
Apakah ada laporan? Apa seperti apa caranya? Ya, jadi kami
Bergerak juga berdasarkan laporan.
Laporan yang masuk kami itu tiap hari hampir 20 sampai 30 laporan, 30 kasus gitu ya.
Sayangnya kami tidak bisa menolong semuanya karena kami juga masih bekerja dalam keterbatasan.
Jadi kita emang bergerak ngambil kasus yang paling urgent, yang keadaannya paling parah.
Jadi relawan-relawan yang tergabung dalam Garda Satwa ini mungkin selain Davina, ada berapa orang lagi yang terlibat dalam gerakan ini?
Kalau di kepengurusan kami ada 15-an.
Kalau volunteer itu kami seasonal rekrutnya.
Jadi kalau ada acara atau ada misalnya kegiatan, kita merekrut volunteer gitu loh, suka.
Banyak sekali yang ingin berpartisipasi dan terlibat dalam kegiatan kami gitu.
Karena kami juga di sini yakin kami tidak bisa bekerja sendiri gitu kan.
Dan salah satu juga apa namanya, misi kami juga, visi misi kami adalah menggandeng semua lapisan.
Entah itu pemerintah, masyarakat.
Untuk sadar betapa apa namanya hewan itu adalah bagian juga dari manusia gitu loh.
Bahwa kesejahteraan mereka itu apa namanya, butuh untuk diperhatikan gitu.
Bahwa mereka berhak hidup di bumi ini bersama kita.
Itu memang sesuatu yang mungkin saya ingin bantu kampanyekan juga.
Karena saya juga suka.
Dengan hewan peliharaan ya.
Saya punya anjing.
Di 2002 ya.
Gimana selama ini strategi dan cara-cara dari Garda Satwa untuk mengkampanyekan gerakan untuk lebih menyayangi hewan peliharaan?
Untuk tidak abuse animal.
Seperti apa caranya selama ini?
Kami salah satunya mensosialisasikannya lewat social media kami ya.
Kami juga datang ke sekolah-sekolah gitu.
Jadi kami juga berkampanye.
Jadi dengan kami mensosialisasikan.
Program dan apa yang menjadi.
Yang harus menjadi kepedulian dan kesadaran masyarakat.
Tentang khususnya hewan peliharaan ini.
Lebih jauh tentang mungkin gerakan dari non-profit organization yang Garda Satwa ini.
Dan juga mungkin harapan-harapan ke depan.
Mengingat tanggal 15 Oktober ini kan hari hak asasi hewan.
Kita akan kembali setelah jeda berikut.
Isu seputar hak asasi hewan.
Kita akan melanjutkan perbincangan kita dengan Davina Veronica.
Garda Satwa Indonesia.
Dan juga sekaligus Duta WWF Indonesia.
Ini udah brandingnya udah hak asasi hewan sekali ini.
Pokoknya mati-matian ngebelain binatang.
Davina juga sedang hobi-hobinya diving ini ya? Iya.
Jadi bagaimana nih melihat bahwa situasi
Baik itu di darat maupun di laut.
Sekarang semakin terancam.
Banyak sekali mungkin global warming.
Juga ancaman-ancaman perburuan liar.
Overfishing dan lain-lain.
Apa yang menjadi fokus dari concern Davina?
Ini semua kan sebenarnya balik-balik lagi.
Terjadi atas dikarenakan aktivitas dan kebutuhan manusia.
Yang terus-menerus meningkat ya.
Kalau saja kita bisa berpikir ke depan.
Di mana bisa lebih memikirkan apa dampaknya lebih lanjut.
Jika kita terus-menerus mengeksploitasi alam.
Itu pasti kita akan ngerem dari sekarang gitu loh.
Mudah-mudahan sih dengan adanya climate change.
Dengan adanya yang terjadi sekarang ini global warming.
Lebih sadar gitu ya.
Bahwa gaya konsumtif kita yang tidak ramah lingkungan itu.
Menyebabkan terjadinya kerusakan ya, dan perubahan terhadap alam ini gitu loh.
Semuanya tidak seimbang.
Kalau ada sesuatu yang tidak seimbang kan.
Pasti terjadi apa ya, bencana alam gitu ya.
Jadi jangan salahin Yang Maha Kuasa atau.
Jangan salahin binatang atau alam.
Ya salahkan diri kita sendiri karena.
Karena manusia yang menyebabkan itu.
Karena ini semua adalah akibat dari aktivitas manusia.
Yeah, because I think nature just fine without humans. But
tapi manusia tidak bisa bertahan tanpa alam
Nature. So just make the connection.
Just think about it gitu.
Kalau kita bicara global.
Ini banyak sekali mungkin kasus-kasus yang mengancam kelestarian satwa dan lain-lain.
Tapi mungkin kita bisa memulai perubahan itu dari hal-hal terkecil di kehidupan sehari-hari.
Mungkin Davina ada rekomendasi atau himbauan terhadap orang-orang di Indonesia?
Aku sendiri pun juga.
Menerapkan gaya hidup yang ramah lingkungan ya.
Salah satunya tadi kan juga bencana itu atau banyaknya apa namanya peristiwa di bumi ini disebabkan oleh sampah.
Dan Indonesia itu penyumbang kedua, negara kedua penyumbang terbesar sampah plastik yang ada di laut.
Jadi bayangkan kita berkontribusi untuk sesuatu yang tidak baik ya.
Jadi mungkin dari kita, kita mengurangi pemakaian plastik.
Kalau misalnya kita ke supermarket, instead of using plastic.
Kita pakai bawa kain, apa, tas kain sendiri. Di rumah juga ya, kedengarannya klise tapi.
Kalau kita lakukan itu akan berdampak gitu, hemat energi, ya lampu segala macam, hemat.
Kita selalu pakai botol Aqua, kita.
Orang berpikir dan melakukan itu.
Terus kembali lagi ke misi dari Garda Satwa ini.
Untuk memberikan perlindungan, untuk meningkatkan awareness.
Kesadaran terhadap hewan-hewan domestik ya.
Hewan peliharaan, anjing, kucing, dan lain-lain.
Selama ini mungkin orang berpikir, oke, ada pet shop lucu nih.
Ada anjing atau kucing gitu yang bisa dibeli di toko toko pet shop begitu.
Tapi menurut Davina sendiri, apakah adoption is better than buying?
Yes. Kita sangat punya moto ya.
Pokoknya lebih baik mengadopsi daripada membeli.
Karena banyak sekali anjing-anjing di luar sana yang mempunyai hak yang sama.
Yang bisa mempunyai hidup abadi di rumah dan keluarga yang menyayanginya gitu loh.
Sama seperti anjing-anjing yang lucu-lucu, yang ras yang dijual di pet shop gitu loh.
Anjing-anjing yang di luar sana itu juga membutuhkan rumah gitu loh.
Jadi lebih baik mengadopsi daripada membeli gitu.
Berpikir kalau misalnya orang tidak membeli lagi.
Maka orang tidak mempunyai demand.
Orang tidak punya permintaan akan membeli lagi di pet shop.
Maka pet shopnya tutup gitu loh.
Jadi orang lebih milih untuk mengadopsi gitu.
Jadi mudah-mudahan suatu hari itu terjadi gitu.
Jadi dari hal-hal kecil seperti ini ya.
Kita bisa mengkontribusi perubahan yang lebih positif terhadap kelestarian hewan ya.
Dan maksudnya balik lagi tadi aku juga sempat ngomong.
Kita juga nggak bisa bergerak sendiri ya di sini ya.
Apalagi peran yang.
Peran yang apa namanya?
Punya otoritas seperti pemerintah segala macam.
Itu kami sangat minta dukungan di mana mereka bisa menegakkan.
Dan benar-benar merealisasikan penegakan hukum yang melindungi hewan-hewan ini gitu loh.
Sejauh ini belum ada mungkin tindak undang.
Undang-undangnya itu ada.
Jadi from scale 1 to 10.
Masalah binatang itu kalau menurut aku ya di nomor
9, even maybe 10 kali.
Jadi bukan menjadi sesuatu yang urgent gitu loh.
Karena di negara-negara maju sebenarnya hukum-hukumnya udah jelas begitu.
Udah jelas gitu.
Ada sanksinya, ada dendanya.
Sanksi penjara ada, dendanya ada.
Tapi di Indonesia ya buktinya aja kalau misalnya kita melihat kasus hewan yang terancam punah dan dilindungi.
Masih tiap tahun itu penurunan populasinya sangat drastis masih gitu loh.
Kalau saja memang itu ditegakkan.
Itu kan pasti nggak begitu gitu kan.
Jadi masih sangat kurang dan minim sekali.
Mungkin pemerintah perlu memperhatikan lebih gitu ya.
Karena ya kita hidup di bumi ini sama-sama penghuni bumi lah.
Mereka semua berhak hidup di bumi ini.
Jadi kita sebagai manusia.
Kita punya kemampuan untuk berbicara.
Punya kemampuan untuk apa ya, melindungi.
Kita pakailah kemampuan untuk melindungi dan mengayomi yang lemah.
Binatang yang tidak bisa berbicara.
Kita lindungilah mereka.
Garda Satwa Indonesia, we're here.
Mungkin ada target tertentu Garda Satwa?
Untuk melindungi mungkin berapa ekor anjing atau kucing dalam tahun kapan begitu? Justru kita
Kita tidak, kita pingin sih menyelamatkan semuanya binatang gitu.
Tapi kita bermimpi bahwa suatu saat binatang ataupun yang satwa yang kami sekarang apa namanya lindungi, maksud.
Selamatkan, yaitu anjing dan kucing, domestic animals.
Suatu hari nanti tidak ada yang diselamatkan lagi.
Bahwa manusia sudah sadar bahwa mereka adalah bagian dari kita.
Bahwa mereka perlu dilindungi, mereka perlu disayangi, mereka perlu diperhatikan gitu.
Jadi kita nggak punya mimpi untuk punya di penampungan tuh 1.000 anjing.
Itu kita ingin kembalikan ke rumah.
Jadi kita carikan mereka adopter.
Gitu loh. Bukan di jalanan.
Bukan di jalanan, bukan di shelter gitu.
Shelter hanya tempat mereka untuk.
Ya aman sih aman.
Tapi kan mereka tidak dapat kasih sayang dan perhatian yang seharusnya mereka dapatkan.
Mungkin bagi orang-orang yang ingin informasi lebih lanjut mengenai Garda Satwa,
Mungkin ikut berpartisipasi atau mendukung gerakan yang sudah Anda canangkan ini.
Ke mana nih informasinya bisa dicari?
Ada di website kami di www.gardasatwaindonesia.org.
Ada di Instagram Garda Satwa Indonesia.
Gitu. Semua follower Davina juga mungkin sudah menjadi follower Garda Satwa ini ya.
Oke, jadi pesan terpenting yang mau disampaikan di Hari Hak Asasi Hewan ini.
Bahwa hewan-hewan domestik di Indonesia berhak mendapatkan tempat tinggal yang layak.
Dan di family-family atau keluarga-keluarga Indonesia yang memberikan mereka kasih sayang.
Iya betul, tambahin lagi dikit boleh ya?
Jadi maksudnya kita manusia harus bisa menghargai keberadaan makhluk hidup lain.
Kalau saja semua manusia itu benar-benar mencanangkan sifat di mana punya compassion and empathy towards other living being.
Aku rasa tidak ada lagi yang namanya penyalahgunaan dan penganiayaan terhadap hewan.
Rasa kasihan dan juga rasa empati terhadap hak asasi hewan.
Davina Veronica, terima kasih banyak sudah bergabung di CNN.